Buktikan roda dua ataupun empat dari mana? Enggak, saya lokasi.
Di sini lagi. Kalau kasih.
Berlagak bak jagoan.
Beginilah aksi beberapa debt collector saat hendak mengambil paksa mobil selebgram.
Clara Sinta yang dituding menunggak cicilan.
Para debt collector bahkan membentak dan memaki seorang anggota polisi yang mencoba menengahi.
Peristiwa yang viral ini membuat Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran berang.
Fadil mengaku marah.
Fadil pun memerintahkan anggotanya menangkap debt collector yang membentak anak buahnya.
Benar saja, seorang tersangka debt collector pemaki polisi yang viral ditangkap Resmob Polda Metro Jaya.
Tidak tanggung-tanggung, polisi mengejar tersangka yang melarikan diri ke Ambon.
Tersangka yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta Kamis siang digelandang ke Mapolda Metro Jaya untuk diperiksa.
Saja mengamankan salah satu pelaku yang sudah kita amankan di Pulau Saparua, Provinsi Maluku.
Kami dari Subdit Resmob komitmen melaksanakan perintah Bapak Kapolda untuk melawan aksi premanisme.
Kalian bisa berlari, tapi kalian tidak bisa bersembunyi.
Otoritas Jasa Keuangan OJK.
Debt collector saat menjalankan tugasnya wajib memiliki sejumlah persyaratan.
Di antaranya memiliki sertifikat profesi resmi yang diakui dan terdaftar OJK.
Dan ketika bertemu debitur, wajib menunjukkan bukti dokumen tunggakan pembayaran.
Sedangkan menurut putusan Mahkamah Konstitusi.
Debt collector tidak boleh secara sepihak menarik kendaraan.
Meski pemiliknya menunggak pembayaran.
Hal itu harus dilakukan melalui jalur persidangan.
Sebelumnya heboh pemaksaan penyitaan.
Sebuah mobil mewah milik selebgram Clara Sinta 8 Februari lalu.
Tidak terima atas sikap debt collector.
Sinta melaporkan langsung kejadian itu ke Polda Metro Jaya.
Tegas di situ bahwa mobilnya boleh diambil aja.
Kalau memang ternyata itu adalah memang barang yang memang digadaikan oleh pihak-pihak ya.
Di belakang saya nggak bisa sebutkan.
Diambil, tapi tolong saya mau cek dulu 1 jam.
Tapi mereka nggak mau menunggu.
Saat ini penyidik di Treskrimum Polda Metro Jaya.
Tengah menyelidiki kasus ini.
Penyidik juga akan mendalami.
Soal dugaan tindak kekerasan yang dilakukan oleh debt collector.
Tim Liputan CNN Indonesia.